Meski sempat diwarnai penolakan segelintir masyarakat.
Puncak perayaan Cap Gomeh di Kota Bogor Selasa malam tetap berjalan meriah.
Bogor Street Festival Cap Gomeh 2019 tahun ini mengambil tema.
Katumbiri Lighting Festival atau Festival Cahaya Pelangi.
Produser lapangan Angga Dwi Putra melaporkannya dari Bogor.
Dan memang setiap tahun perayaan Festival Cap Gomeh di Kota Bogor begitu meriah.
Dan untuk mengetahui bagaimana Bogor Street Festival Cap Gome 2019 ini,
Saya sudah bersama dengan Ketua Panitia dari CGM 2019.
Yakni Bapak Arifin Himawan.
Kita coba tanya beliau seperti apa keseruan di CGM 2019.
Selamat malam, Pak Arifin.
Boleh dijelaskan soal tema dari CGM 2019 ini tadi ada Katumbiri Lightning.
Apa sebenarnya Katumbiri Lighting itu?
Ya, itu tema subtema kita, kalau tema besar kita.
Ajang budaya pemersatu bangsa.
Kita punya subtema adalah Katumbiri.
Katumbiri itu dalam bahasa Indonesia itu adalah pelangi.
Kita ingin menunjukkan filosofinya bahwa dengan
Kalau kita lihat pelangi kan berwarna-warna indah dalam satu posisi di masing-masing.
Nah, melalui kegiatan malam hari ini,
Ini adalah kegiatan menunjukkan kebersamaan walaupun budaya berbeda-beda.
Kita kemas dalam satu kegiatan street festival.
Yang bisa dinikmati oleh.
Masyarakat yang menunjukkan ini adalah persatuan dan kesatuan.
Dari seluruh sanggar yang ada di Bogor maupun Jawa Barat maupun Indonesia.
Nah, tadi Pak Arief sudah menyebutkan Bogor, Indonesia, dan juga tadi saya sempat melihat ada pertunjukan dari negara lain.
Sebenarnya ada berapa performers dan dari mana saja mereka?
Ya, ini jadi kalau boleh dibilang Bogor untuk Jawa Barat, Jawa Barat untuk Indonesia, Indonesia untuk internasional.
Karena dalam performan hari ini.
Melingkupi keseluruhan.
Nah, kebetulan dari internasional ada dua, yaitu dari Tainan, Taiwan.
Dan satu lagi dari India.
Dan mereka masing-masing membawa ciri khas pertunjukan yang bisa disaksikan oleh masyarakat.
Dan tadi yang dari India cukup menarik dan sampai Bapak Gubernur dan Pak Wali Kota juga ikut menari secara ala India.
Ini juga kan setiap tahun selalu meriah seperti itu.
Sebenarnya apa pembeda tahun ini dibanding tahun-tahun sebelumnya?
Dan rencana tahun depan seperti apa kira-kira?
Ya, memang tahun ini berbeda sekali.
Biasanya kita hanya sanggar melakukan kegiatan seni yang mereka miliki.
Dipertontonkan kepada khalayak umum.
Nah, dalam ini kita konsepkan yang tadi sehingga kita punya tema.
Dan ini yang membedakan tahun lalu dan beberapa tahun lalu dengan yang hari ini terjadi.
Nah, Katumbiri ini kan melambangkan ada cahaya warna yang indah.
Malam hari ini semua peserta yang ada ikut performan itu diwajibkan menggunakan lighting.
Makanya kita sebut adalah lighting festival sekaligus.
Karena ini untuk menunjukkan keindahan di malam hari.
Terakhir nih, kemarin sempat ada suara-suara penolakan seperti itu dari beberapa oknum.
Sejauh ini lancar atau bagaimana, Pak?
Ya, saya kira warga Bogor, warga yang sangat memahami bahwa banyaknya perbedaan.
Tetapi bukan perbedaan yang kita angkat.
Bagaimana perbedaan ini kalau kita kuat dalam kebersamaan.
Nah, ini juga memang ada hal seperti itu.
Tapi saya kira mereka bukan menolak masalah acara Cap Gome.
Mereka mengimbau agar umat Muslim jangan ikut terlibat.
Tapi kalau kita saksikan tumpah ruah puluhan ribu orang di sini.
Ini beraneka suku, ya, bahasa, bahkan gender dan sebagainya.
Ini kita melihat antusias masyarakat luar biasa.
Dan pemerintah Kota Bogor beserta dengan kepolisian dan TNI secara kompak bersama MUI.
Untuk tetap menyelenggarakan kegiatan hari ini.
Jadi saya sebagai panitia tentunya mengucapkan terima kasih kepada mereka yang sudah mensupport kegiatan ini.
Tetapi juga bukan berarti yang berbeda itu adalah menjadi penghalang.
Tetapi ini meyakinkan mereka bagaimana kita kemas ini bukan acara keagamaan, ini acara budaya. Gitu.
Baik, terima kasih banyak Pak Arifin.
Ya, demikian langsung dari Kota Bogor, Festival Cap Go Meh atau Bogor Street Festival Cap Go Meh 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia melaporkan.